Tapi aku antar sampai rumah sakit soalnya aku ada meeting mendadak.
Ini ada klien dari Semarang.
Cuman orangnya pengen banget harus meeting sekarang, jadi aku nggak mungkin telat, Ma.
Tapi gimana, masa mama ninggalin papa di rumah sendirian?
Lagian sarapannya udah siap kok, Ma.
Mama antar Elsa aja ya.
Kalau gitu Mama ambil tas dulu ya.
Maaf ya, aku udah bikin repot.
Aku takut kehilangan kamu.
Untuk selama-lamanya kali ini.
Kok aku masih di panti?
Kamu mimpi buruk ya?
Iya, Pa. Aku mimpi pulang ke panti.
Aku gak mau maunya sama mama sama papa.
Papa gak akan.
Biarin kamu balik lagi ke sana.
Kamu tenang ya.
Mimpi itu bunga tidur.
Belum tentu kejadian ya.
Aku sampai sekarang tuh masih gak percaya loh.
Ya kan kamu tahu sendiri karena status aku.
Kita susah untuk dapetin hak asuh adopsi Reina.
Tapi kenapa bisa segampang itu sekarang?
Kamu sogok Bu Panti ya?
Sembarangan kamu kalau ngomong.
Ya kan aku nanya, aku mana tahu.
Kamu gak pernah cerita.
Ya nanti nunggu semuanya datang, saya akan cerita.
Kenapa harus nanti sih? Emang nggak bisa sekarang?
Kan aku maunya sekarang.
Aku mau tahu.
Aku penasaran.
Nanti bisa dikasih tahu nggak?
Mau sekarang, sekarang, sekarang, Mas.
Mama manja sama papa.
Malu sama anaknya.
Papa mandi dulu ya.
Aku mandiin dulu.
Ih, mama manja.
Rena juga manja sama mama.
Itu berdua manja.
Kenapa sih lo ikutan happy gitu ngeliat Andin seneng? Beneran gak beres lo. Hari ini kan lo.
Bakal buktiin ke depan semua orang. Dan lo juga harus ingat, Al.
Andin udah bunuh Roy. Dia bunuh adik lo.
Penjara 4 tahun yang dia alamin gak bikin Roy kembali, Al.
Kamu kenapa selimutan?
Kan aku udah bilang sama kamu semalam.
Badanku tuh gak enak banget.
Kayak mau sakit.
Sayang, nanti sore kita nggak usah ke rumah Aldebaran ya.
Ya nggak mungkin lah, Sa.
Gak enak lah.
Kita kan diundang. Gini aja, kalau emang kamu sakit.
Kamu istirahat aja di rumah, nanti aku berangkat sendirian.
Gara-gara stres kepikiran ancaman Al.
Ini kayaknya kamu gak mungkin lagi jalan deh.
Udah, kita ke rumah sakit sekarang.
Udah gak usah bawa apa-apa.
Apa? Iya, Ma. Peanut butter.
Elsa ke dokter ya.
Tapi aku antar sampai rumah sakit.
Soalnya aku ada meeting mendadak.
Ini ada klien dari Semarang.
Cuman orangnya pengen banget harus meeting sekarang.
Jadi aku gak mungkin telat, Ma.
Iya, panas banget ya, Sa.
Masa mama ninggalin papa di rumah sendirian?
Lagian sarapan udah siap kok, Ma.
Mama antar Elsa aja ya.
Kalau gitu Mama ambil tas dulu ya.
Maaf ya, aku udah bikin repot.
Memangnya kamu sakit begini kamu yang mau?
Kita berangkat ya.
Mama berangkat dulu ya.
Lagi siapin sarapan ya?
Nah kan ini bahan-bahannya udah Kiki siapin, nanti Mbak Mirna tinggal masak aja.
Gue bantuin ya, tapi taruh.
Mbak Mirna kenapa?
Ayo, Mbak Mirna.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mbak Mirna mendingan istirahat aja ya, biar Kiki aja yang masak ya, Mbak Mirna gak usah bantuin.
Tapi lu kasihan sendirian.
Udah gak apa-apa ya, Mbak tidur ayo ke kamar ya.
Mau Kiki anterin apa piye?
Selamat pagi, Mbak, Mas, Bu.
Ki, nanti kamu bantu persiapin pesta buat syukuran Reina.
Tadi sih dia bolak-balik kamar mandi gitu, Mas.
Kasian deh tadi Mbak Mirna sampai jatuh.
Nggak tega liatnya.
Aku cek Mirna dulu ya di kamar ya.
Sekalian bawa ke rumah sakit aja ya.
Iya, Mas. Bentar ya, Mas.
Bentar ya sayang ya.
Kurang tahu, Bu.
Kayaknya sih Mbak Mirna salah makan.
Jadinya perutnya dia yang diserang.
Mama tuh masih penasaran deh.
Cara kamu bisa dapetin Rena kembali.
Hak adopsi Rena.
Bukannya panti asuhan tuh.
Dan gak kompromi lagi ke kamu.
Nanti aku ceritain ya, Ma.
Nanti aku cerita ke mama sama ke keluarga yang lain.
Ih, perut gua.
Mules-mules, kayak gue salah makan gitu deh.
Jadi gue kayak gak punya tenaga gitu.
Jadi badan gue rada meriang.
Yaudah ke rumah sakit ya.
Gue istirahatnya bentar.
Ntar juga baik.
Harus ke rumah sakit.
Biar dicek sama dokter.
Biar tahu sakitnya apa.
Udah jangan khawatir.
Gue yang tanggung kok.
Tau aja lo kalau gue belum gajian dari Pak Bos.
Gak kayak gitu lah.
Di saat gue susah yang bantuin gue siapa?
Pasti yang bantuin itu adalah gue.
Gue seneng kok bisa bantu-bantu di sini, Din.
Makanya jangan sakit.
Sekarang kita ke rumah sakit sekarang ya.
Ya udah, bantuin bangun dong. Udah.